Kebakaran kembali melanda pertokoan Pasar Senen Jakarta Pusat.
Pekatnya asap membuat petugas kesulitan untuk masuk ke dalam pertokoan.
Mobil pemadam kebakaran dikerahkan ke lokasi untuk menjinakkan api yang semakin membesar.
Api dengan cepat membakar kawasan pertokoan Senen, Blok 3, Jakarta Pusat.
Peristiwa terjadi saat aktivitas dalam pasar masih sepi.
Pusat perbelanjaan pakaian bekas ini terbakar hampir ke semua bagian ruangan.
Para pedagang mengaku belum sempat menyelamatkan barang-barang dagangan mereka.
Ini adalah gambar terkini yang kami dapatkan di pagi hari ini.
Karena memang kebakaran sampai dengan pagi ini dari yang kami lihat ya, masih terus terjadi.
Dan memang asap begitu pekat kita lihat di sekitaran Pasar Senen.
Dan hingga pagi ini memang belum diketahui apa yang menjadi penyebab dari kebakaran yang terjadi di Pasar Senen.
Betul, dan kita tahu bersama ya.
Bahwa lokasi Blok 3 ini tempat jual beli pakaian-pakaian bekas.
Jadi mudah sekali untuk terbakar.
Satu blok ini nampaknya sedang berusaha untuk dipadamkan, padahal sudah mulai berlangsung ataupun terjadi sejak tadi malam.
Dan ada 42 mobil kebakaran yang akhirnya berusaha bersikeras.
Dan tentu tahu Anda mungkin bisa membayangkan bagaimana situasinya.
Hiruk pikuk di sana dan lalu lintas di sekitar Pasar Senen Jakarta akhirnya harus terganggu.
Dan para pedagang juga dari informasi yang kami dapatkan, mereka mengaku belum bisa mengeluarkan barang-barang mereka.
Ini Anda bisa lihat sendiri pemirsa.
Pedagang masih bersama dengan barang-barang mereka.
Sebagian mungkin dari mereka ini mencoba untuk menyelamatkan barang-barang mereka.
Karena kejadiannya ini, Dania.
Ini malam hari di saat banyak pintu dan juga pedagang yang sudah pulang.
Dan kondisinya terkunci.
Jika sebelumnya pada saat malam terjadi kebakaran ini, para petugas pemadam kebakaran belum menemukan titik api.
Namun informasi yang kami dapatkan tepat dari detik.com bahwa saat ini petugas pemadam kebakaran sudah menemukan titik api.
Ataupun sumber api.
Sehingga fokus pemadaman juga salah satunya berada di titik itu untuk berusaha dipadamkan dan juga melakukan pendinginan.
Tapi yang paling pasti adalah kami nanti akan terus memantau ya bagaimana kondisi terkini di Pasar Senen.
Utamanya untuk proses pemadaman kebakaran.
Dan yang pasti adalah bagi Anda yang akan melintas sekitar Senen begitu, harap mungkin bisa memutar kembali.
Karena informasinya daerah sekitar Pasar Senen ini macet total akibat kebakaran dan juga proses pemadaman api yang masih berlangsung.
Nanti kami akan hadirkan laporan langsung dari lokasi kejadian kebakaran di Pasar Senen.